Karena Pak Al pergi.
Kalian bisa aja sih.
Pak Bos itu hebat, Bu Andin.
Lah kemarin malam aja barusan pergi.
Pagi-paginya udah pergi lagi aja.
Semalam dia pergi.
Iya, Bu Andin, lah saya yang bukain pintunya.
Kayaknya benar deh dugaan aku.
Ada yang Mas Al sembunyiin dari aku.
Ke mana dia semalam?
Kenapa gak bilang sama aku?

Semalam setelah kita semua pergi.
Henry tetap saya suruh awasin depan rumah.
Aldebaran datang, bos.
Besar kemungkinan Aldebaran juga yang pasang penyadap itu, Bos.
Ini semua karena kecerobohan kamu, paham ya?
Sepertinya Henry kecolongan, Bos.
Waktu saya tinggalkan rumah, Bos.
Saya nggak peduli alasannya apa.
Sampai kamu ketangkap lagi.
Saya nggak bebasin kamu dari penjara.
Masang penyadap itu.
Sejauh apa dia sudah mengetahui.
Kamu jaga kesehatan juga ya, Mas.
Dukungan dari kamu ini.
Kita hari ini jadi ketemu kan?
Jam berapa ya, Om?
Setengah jam lagi ya di Sunset Restaurant.
Oke, makasih Ren.
Ada apa lagi sih tuh orang?
Kamu itu kan mau kerja.
Ngapain ganggu-ganggu kamu terus?
Om Irfan bilang dia mau jelasin sesuatu, Ma.
Dia rahasiain keadaan Bella.
Ke keluarganya Pak Al.
Nah, itu dia, Ma.
Mungkin ini juga yang mau Om Irfan jelasin ke aku, Ma.
Yaudah, aku jalan dulu ya.
Kok jadi ruwet gini sih?
Kamu udah rapi.
Harusnya kamu tuh gak usah capek capek.
Nganterin saya ke depan.
Ke ruang tamu aja kan gak apa-apa.
Nggak mau ah.
Mau sampai depan sini aja.
Mau ngeliat suamiku.
Berangkat kerja soalnya, Mas.
Cepat sehat ya.
Saya berangkat kerja dulu.
ya tutup ya
Selamat pagi, Bu Andin.
Si Saim ambil tahu di Bungalau.
Naik kapal ke Semanggi.
Boim tahu.
Bu Andin sedang galau.
Karena Pak Al pergi.
Kalian bisa aja sih.
Tapi emang Pak Bos itu hebat, Bu Andin.
Lah kemarin malam aja barusan pergi.
Pagi-paginya udah pergi lagi aja.
Semalam dia pergi.
Iya, Bu Andin, lah saya yang bukain pintunya.
Kayaknya benar deh dugaan aku.
Ada yang Mas Al sembunyiin dari aku.
Ke mana dia semalam?
Semuanya udah nunggu di ruang tamu, Pak.
Mereka semuanya ke ruangan saya, tapi.
Satu persatu, karena saya mau bicara sama mereka.
Dan kamu pastikan tidak ada yang.
Melakukan pekerjaan tanpa.
Perintah dari saya. Paham ya?
Jangan sampai ada yang kelewat.
Baik, Pak. Mari.
Gue harus bisa temukan Adi.
Temukan dia hari ini juga.
Bapak baik-baik aja?
Kalau hari ini akan tiba.
Jujur masih ada rasa.
Gak berjalan lancar.
Bapak harus optimis.
Kalau Bapak yakin, insya Allah.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Mudah-mudahan ya.
Tapi saya mau terima kasih banyak buat kamu, Kat.
Kamu salah satu orang yang sangat berjasa buat saya.
Dari awal kamu sudah banyak sekali.
Saya nggak tahu gimana caranya berterima kasih sama kamu.
Santai aja, Pak.
Saya tuh seneng bantu Bapak.
Tapi kamu dengar baik baik.
Kalau kamu butuh bantuan saya.
Saya pasti akan bantu kamu.
Kayak Bapak terlalu berlebihan.
Tapi terima kasih banyak ya, Pak.
Absolutely okay. Kejap.
Kita akan mulai operationnya. Now?
saya tunggu disini ya pak
Kalau benar Om Irfan ada di balik semua ini.
Sekarang lu harus bayar.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica.
Gak akan ngelepasin lo.
Gue gak tahu apa-apa tentang Jessica.
Sekarang lo ikut gua.
Atau lo kita gebukin.
Sampai tinggal nama.
Gue akan ikut kalian.
Om Irfan ada hubungan keluarga.
Dengan Jessica sekretaris papa.
Anaknya Om Irfan adalah Jessica.
Nama mereka hampir sama kan?
Nggak begitu yakin.
Dan aku makanya tanya sama Mirvan kan.
Reaksi Om Irfan gimana?
Beda kok, Mas.
Lagi pula anaknya juga lagi ada di Australia kan.
Tapi Andin pernah bilang kalau Jesse itu di luar negeri.
Jesse seorang businesswoman.
Bukan orang yang perlu terapi.
Puzzle ini masih berantakan sekali.
Harus disusun dengan hati-hati.
Supaya semuanya terlihat jelas.
Masuk.
Pak Al.
Ini Pak Irwansyah Adiwiguna, Pak.
Dan ini untuk CV-nya.
Saya mau bicara dengan Irwan Sadiwiguna.
Saya tinggal dulu ya, Pak. Ya. Saya permisi. Makasih, Bel.
Sampai jumpa.
terima kasih pak